Mami tetap mau pisah.
Kalau bisa talak tiga sekalian.
Mami teh udah capek.
Ternyata semuanya sudah terbukti.
Bukan Papi mah semput.
Gedor-gedor pintu kosnya si cucu.
Kapan Papi gedor-gedor pintu rumah si cucu?
Sumpah demi Allah, Mi.
Enggak sama sekali.
Kemarin teh cucu cuma asal ngomong aja, Ce.
Kang Aceng teh emang suka godain cucu.
Tapi gak pernah ke rumah cucu.
Apalagi gedor gedor rumah cucu.
Lagian Kang Aceh nggak tahu kok rumah cucu di mana.
Kamu sudah sholat, Em?
Yang tadi cucu ceritakan benar apa enggak?
Emak gak mau pengaruhin keputusan kamu.
Cerita cucu tadi benar, berarti.
Assalamualaikum.
Papi gak mau pisah sama Mami.
Papi teh bener-bener cinta sama Mami.
Papi gak mau rumah tangga kita ini berantakan.

Kalau cuma ucapan.
Gak akan ada artinya apa-apa kalau nggak dibuktikan.
Papi teh sungguh-sungguh, Mei.
Sungguh-sungguh sayang sama mami.
Sungguh-sungguh sayang sama.
Edward.
Sungguh-sungguh ingin mempertahankan rumah tangga ini, Mi.
Gak pernah cinta sama mami.
Nanti kalau papi udah gak butuh mami lagi.
Juga pasti akan pergi meninggalkan Mami.
Gak boleh, Mi. Mami gak boleh.
Gak boleh ngomong seperti itu.
Papi sakit dengernya, Mi.
Gak pernah nunjukin kalau Papi cinta sama Mami.
Mama juga gak pernah ngerasa dicintai sama papi.
Gak pernah merasa disayangi sama papi.
Cepat atau lambat.
Papi pasti akan pergi meninggalkan Mama.
Kalau menurut kamu si Aceng itu.
Cinta gak sama EM?
Ya kalau cinta atau sayang.
Kenapa dia kalau ngeliat perempuan?
Si Aceng itu kalau lihat perempuan.
Tidak seperti itu, tapi seperti ini nih.
Dia dicambuk-cambukkan dagunya.
Mungkin penyakit kali.
Penyakit macam apa begitu?
Kum, biasanya kamu tahu.
Mungkin dia merasa.
Dang. Dia merasa bisa menaklukkan semua perempuan.
Dia tidak bisa menaklukkan siap perempuan.
Nah, mungkin kalau dia sudah bisa menaklukkan satu perempuan.
Dia akan sembuh.
Ya tidak mungkin atuh kalau begitu nggak sembuh-sembuh dong si Aceng.
Ini bukan untuk yang pertama.
Dan juga bukan untuk yang terakhir kali.
Papi hanya menunggu orang yang bisa memberikan papi lebih.
Nanti kalau sudah ketemu juga pasti papi akan pergi.
Mi, demi Allah, Mi, demi Allah.
Nggak ada sedikit pun yang benak papi.
Ingin meninggalkan Mami.
Kalau aja Mami tahu isi hati Papi.
Di kepala papi, Mi.
Papi pengen sekali membahagiakan Mami suatu saat nanti.
Dengan cara ngajak jalan cucu.
Entin macarin semua perempuan.